Jakarta Food Security Summit atau JFSS digelar Jakarta Convention Center Senayan, Jakarta Pusat mulai 8 hingga 9 Maret.
Acara ini mengusung tema pemerataan ekonomi di sektor pertanian, peternakan, perikanan, sehingga dapat mempercepat peningkatan perekonomian di pedesaan.
Jakarta Food Security Summit atau JFSS kembali digelar sebagai wadah mempertemukan pemangku kepentingan.
Dengan para pelaku usaha untuk meningkatkan produksi, nilai tambah, serta daya saing komoditas pangan nasional.
Ketua Umum Kadin Rosan Roeslani mengatakan dengan total 200 kerjasama yang dilakukan memberikan pemasukan yang cukup besar.
Yakni 47 triliun rupiah yang dapat menyerap 10 juta tenaga kerja.
Ya, jadi dalam model Prukades ini, Bupati saya minta untuk menentukan maksimum 3 fokusnya aja supaya bisa jalan.
Kalau terlalu banyak tidak akan jalan lah, tidak akan dikerjain.
Dan minimum skalanya harus cukup.
Nah, begitu fokusnya ada, saya dudukan dengan beberapa kementerian terkait untuk pemerintah bisa bantu apa.
Nah, setelah itu kita butuh off-takernya, baru kita bawa dunia usaha untuk duduk sama-sama sebagai off-taker dan invest di pasca panen.
Konsep dasarnya sama.
Klaster, kelompok, ada cara bercocok tanam atau berusaha yang baik, ada soal benih atau bibit, ada soal off-taker, ada soal pendampingan.
Udah, pemerintah pun itu yang kita kembangkan.
Dan langsung saja kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka di Jakarta Convention Center JCC Senayan.
Selamat sore, Naya.
Apa tujuan dari diselenggarakannya JFSS ini?
Ya, Punce dan juga pemirsa.
Hari ini merupakan hari pembukaan acara Jakarta Food Security Summit 2018 yang diinisiasikan oleh Kamar Dagang Industri Indonesia atau Kadin Indonesia.
Yang memang memiliki tujuan.
Untuk mempercepat dan juga melakukan pemerataan ekonomi di daerah-daerah.
Khususnya di sektor pertanian, kemudian peternakan dan juga perikanan.
Dan untuk sektor pertanian sendiri juga Kadin dan juga pemerintah memiliki tujuan yaitu untuk meningkatkan swasembada dan juga ketahanan pangan.
Mengapa sektor pertanian menjadi topik yang krusial yang dilakukan di ajang ini?
Karena memang sektor pertanian sendiri.
Merupakan salah satu penunjang ekonomi yang cukup besar.
Yang juga memberikan kontribusi tenaga kerja yang cukup banyak.
Di ajang Jakarta Food Security Summit 2018 ini merupakan wadah.
Di mana akan dipertemukannya berbagai pemangku kepentingan dengan para pengusaha baik dari pengusaha multinasional maupun nasional.
dengan pemerintah dan pemerintah negara
Pelaku usaha seperti para petani, nelayan, dan juga pelaku usaha lainnya.
Di mana tadi kami sempat berbincang kepada Ketua Kadin, yaitu Ruslan Ruslani.
Dia mengatakan bahwa pada ajang ini akan dipertemukan berbagai macam para peserta, khususnya para petani.
Di mana Kadin sendiri akan memfasilitasi 24 perusahaan agribisnis yang akan melibatkan sekitar 430 petani untuk bekerja sama.
Atau setidaknya pada ajang ini.
Ada 200 kerjasama yang akan dilakukan.
Di mana nanti para pelaku usaha seperti petani dan juga nelayan dan lainnya akan dibimbing.
Contohnya mereka akan diberikan pelatihan-pelatihan agar dapat menghasilkan produksi atau hasil pangan seperti para petani akan diberikan pelatihan.
Kemudian juga akan diberikan dukungan pendanaan, yaitu dipermudah dengan salah satu skemanya bernama skema closed loop.
Yaitu rantai kemitraan yang terintegrasi dengan koperasi, bank, dan juga langsung ke para pelaku usaha.
Di mana memang nanti tujuannya kerjasama ini akan dapat mempercepat pemerintahan dan juga peningkatan ekonomi di daerah-daerah atau di desa-desa.
Yang seperti kita ketahui, pemerataan ekonomi di desa masih banyak yang belum mengalami peningkatan karena berbagai macam faktor.
Salah satunya adalah keterbatasannya lahan dan juga sumber daya manusia yang masih sangat minim sehingga perlu diadakannya kerjasama baik dari peran pemerintah dan juga swasta untuk meningkatkan itu semua. Selain itu juga